Ya belum sih, Tante, tapi Reva lagi nyoba.
Siapa tau aja kan.
Boy denger lewat alam bawah sadarnya.
Buat bangun gitu kan.
Reva itu kan cewek yang Boy cintai.
Dia memang bisa membangunkan Boy dari alam bawah sadarnya.
Boy sendiri lah.
Boy sendiri yang ngasih tahu ke papa.
Boy kan deket sama papa.
Boy itu curhat apa aja sama papa.
Boy juga curhat apa apa sama mama.
Enggak cuma sama papa tahu.
Ya udah terserah mama deh.
Pasti Reva bisa membuat Boy sadar.
Gue lebih suka lo kayak gini kok.
Nahan senyum tuh.
Gombal banget sih.
Lama banget ya di dalam ya?
Mama tahu pasti dia lagi ngerayu ngerayu si Boy yang lagi pingsan.
Papa di sini aja diem.
Masih aja godain gue.
Kamu kali yang godain si Boy keles.
Mendingan kamu pulang aja.
Besok masih sekolah kan?
Tante, ini boynya udah sadar kok.
Ma, ada apaan sih?
Ini rumah sakit tahu.
Mama juga tahu kalau itu ini rumah sakit.
Papa lihat dong, Boy udah sadar.
Masih ada yang berasa sakit?
Masih sih, Pa.
Badan semua pegel, Pa.
Mama gak cerdas tau.
Papa kan ngeliat sendiri di TV mobil.
Boy kan dipukul sama lawannya.
Kok mama dikatain bawel?
Mama itu cuma ngasih tahu.
Alias ngasih informasi.
Tante, aku pamit pulang dulu ya.
Ini pasti karena kekuatan cinta.
Itu mah lebay namanya.
Kamu tomboy jadi pulang kan?
Sekalian ya titip salam tuh sama temen temennya.
Suruh pamit aja.
Kasian si Boy itu masih butuh istirahat tau.
Lagian kamu tuh harus tahu.
Kalau gadis baik-baik itu nggak boleh pulangnya kemaleman kayak gini.
Gak baik tau.
Yaudah deh kalau kayak gitu aku pamit pulang, Om.
Ya, pulangnya beneran ya.
Untung aja Reva itu cinta sama Boy.
Kalau enggak, dia bisa marah loh sama mama.
Siapa takut?
Mama juga gak takut kalau Reva marah.
Pa, mama itu sama persis sama si Boy.
Boy, mudah-mudahan kamu gak tambah sakit ya.
Ya enggak dong, Papa.
kamu di sini
Artinya kamu masih sayang sama aku dong.
Please, jangan berantem lagi.
Aku gak akan berantem lagi.
Asal kamu balikan jadi pacar aku.
Percuma deh pengorbanan aku selama ini sama Bu Devi. Ke sana ke sini, sampai tipis bensin.
Bang, jangan banyakan gerak, Bang. Nanti patah lagi.
Makasih atas perhatiannya.
Semua baik-baik aja kok.
Boy udah siuman dan keadaan dia udah mulai membaik kok.
Terus, Rek, kapan kita bisa ngeliat? Kita kan pengen lihat kondisi si Boy.
Dok, gue rasa mendingan lo gak usah nengok si.
Babe juga yang lainnya juga.
Mendingan gak usah, pan kita udah tahu si Boy udah sadar.
Si Boy, dia enggak sama lu?
Dia masih kenal kok sama aku, Be.
Tuh. Udah sadar mau ngapain lagi?
Udah mendingan Raya sama Sandy aja yang masuk ke dalam.
Kasih tahu si Boy kalau kita mau pamitan pulang.
Iya bener-bener. Yaudah kalau gitu.
Yuk.
Gue ketitipan salam dari Babe sama anak-anak.
Katanya mereka nggak bisa nengok lo sekarang.
Takutnya lo masih mau istirahat.
Sama ini, tadi Babe sama anak-anak titip.
Soalnya takutnya nanti pas mereka mau pulang dadakan.
Makasih ya, Ray.
Udah kok Be, udah kita salamin sama kita sampein pamit pulang ya.
Syukur deh kalau gitu.
mau si boy gak ada apa apa ya
Duh, Abah ke mana?
Ya.
Keras-keras kok jangan abah.
Apa payun di depan, di depan.
Kok Abah ngos-ngosan gitu sih?
Ke olahraga sama si Kemod.
Bentar lagi Abah ke sana ya.
Iya, sabar. Iya. Mod. Mod.